Pasca pembangunan MRT dan Terminal Lebak Bulus dihancurkan,
Kondisi kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan terlihat semrawut.
Dan ada penumpukan bus dan angkutan.
Seperti inilah kondisi bus dan juga angkutan kota.
Pasca Terminal Lebak Bulus dibongkar untuk pembangunan MRT.
Angkutan umum dan bus tampak semeraut dan terjadi penumpukan.
Angkutan dan bus terlihat parkir di badan Jalan R.A. Kartini.
Hal ini terjadi akibat hilangnya Terminal Lebak Bulus.
Imbas pembangunan depo MRT.
Kepala Terminal Lebak Bulus Sus Prihartono mengatakan,
Kebutuhan masyarakat terhadap terminal masih tinggi.
Penumpukan terjadi akibat sejumlah angkutan umum.
Seperti angkot, bus dalam kota, bus luar kota,
Jaklingko, Damri sampai Trans Jabodetabek.
Tidak memiliki terminal untuk menunggu penumpang.
Dengan adanya.
Belum adanya kantong untuk pengendapan atau terminal.
Yang ada di Jalan RR Kartini sekarang.
Ya, masih sangat mengganggu untuk kelancaran itu tersendiri.
Untuk masyarakat yang ada di Lebak Bulus maupun sekitarnya.
Permintaan masyarakat masih cukup tinggi.
Harapan ke depan bagi kita petugas yang ada di lapangan.
Maupun kemungkinan masyarakat ya, karena kita.
Suka mendengar keluhan bahwa kita.
Yang masyarakat masih membutuhkan terminal.
Para penumpang mengeluhkan ketidaknyamanan.
Seperti tidak ada fasilitas untuk menunggu.
Atau fasilitas lainnya layaknya terminal.
Sebenarnya sih kurang nyaman.
Lebih enak yang dulu gitu.
Lebih adem tempatnya gitu. Iya.
Kurang adem lah.
Masyarakat juga kan lebih memilih ke sini.
Daripada terminal yang lain.
Harapan saya sih tempat ini diperbaiki lah.
Lebih nyaman lagi gitu.
Kayak yang dulu.
Saya kurang nyaman, jelas.
Terus terang kurang nyaman.
Ya, saya menunggu ini aja tindakan pemerintah.
Untuk selanjutnya bagaimana tindakan pengatasinya.
Apalagi ini weekend semerawut lah gitu ya.
Penggantian terminal seperti zaman dulu gitu ya.
Kita kan nyaman, tujuan ke mana pun kita udah siap lah gitu ya.
Selain angkutan umum dan
Bus dalam kota.
Terminal Lebak Bulus ini juga melayani bus luar kota.
Sehingga terminal ini masih ramai.
Terutama saat musim mudik.
Untuk menguraikan kesemrawutan.
Dan memberikan solusi keluhan masyarakat.
Diharapkan pemerintah segera memberikan terminal pengganti.